Dua partai pengusung pengisi kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta belum memutuskan nama calon Wakil Gubernur DKI.
Adapun beberapa nama yang disebut masih tergolong alot untuk diputuskan.
Ada dua partai pengusung yang akan mengisi kursi kosong Sandiaga Uno dari posisi Wakil Gubernur DKI Jakarta, yaitu Gerindra dan PKS.
Keputusan memang belum ditetapkan, tetapi baik Gerindra maupun PKS disinyalir sudah memiliki nama kuat.
Dalam hal ini Anies Baswedan menyerahkan nama pengganti Sandiaga kepada partai pengusung.
Ia juga mengungkapkan siap bekerja sama dengan wakil gubernur baru nanti.
Di sisi lain, Ketua DPD Gerindra Muhammad Taufik menanggapi soal namanya yang disebut-sebut menjadi calon wakil gubernur DKI dari Partai Gerindra.
Menurutnya, siapa pun nama yang diusung tinggal adu tanding strategi di DPRD.
Kursi Wagub itu adalah diusulkan oleh dua partai pengusung, bukan oleh satu partai.
Partai pengusungnya ada dua, yaitu Gerindra dan PKS.
Karena itu nanti dua nama itu ada dua nama yang dikirimkan oleh PKS dan Gerindra.
Isi kesepakatannya apa, nah itu antar mereka yang menyusun.